Ya, masih bersama kami di Good Morning, pemirsa. Menjadi viral di media sosial lelaki berjuluk, berjuluk ini kata-kata yang memiliki julukan saya ya, Seribu Janda memiliki tim dalam menyalurkan bantuan. Bantuan disalurkan dari sebuah rumah relawan. Iya.
Selain dari donasi warga, sekolah relawan ini juga membuat beberapa produk untuk dijual.
Inilah Rul Mustafa atau akrab disapa Bang Irul.
Pria berusia 39 tahun ini sejak satu tahun terakhir menjadi pemburu janda.
Bersama teman-temannya dari sekolah relawan, mereka mencari janda yang membutuhkan dari berbagai daerah untuk dinafkahi.
Syaratnya, janda penerima bantuan harus lansia di atas 56 tahun.
Rul sering kali mendengarkan curahan hati para perempuan yang tak lagi bersuami, selain memberikan bantuan sejumlah kebutuhan pokok.
Karena aktivitasnya ini, ia dijuluki lelaki seribu janda.
Menafkahi tak harus menikahi. Inilah kata-kata yang menjadi slogan Roel Mustafa dalam menjalankan aktivitas sosialnya.
Menyantuni janda ini terinspirasi dari sang ibu yang selalu peduli kepada janda di lingkungan rumahnya.
Saya terinspirasi dari almarhum ibu saya.
Dulu ibu saya punya sahabat, teman-teman di dekat sekitar rumahnya itu janda-janda juga yang seusianya beliau.
Tapi teman-temannya ini bisa dibilang kekurangan lah.
Akhirnya ibu saya itu kalau masak setiap hari itu pasti dilebihkan.
Kita anak-anaknya itu bagian kurirnya, jadi ya, kamu kasih ke emak ini, kamu kasih ke emak ini.
Sampai ketika ibu saya meninggal, kegiatan ini nggak berlanjut gitu kan.
Saya berpikir, wah kenapa nggak berlanjut ya?
Akhirnya saya mulai berpikir akan saya lanjutin aja.
Tapi saat itu saya nggak beli dalam bentuk makanan jadi.
Saya titipkan ke adik saya, terus mereka setiap bulan dikasih sembako.
Berjalannya dengan waktu, dengan aktivitas saya di sekolah relawan,
Saya sering belusukan ke mana-mana, saya ketemu dengan janda-janda yang banyak.
Baik itu sebagai pemulung, pekerja keras, buruh, dan lain-lain.
Nah, yang itu yang akhirnya saya santuni.
Tak hanya memberikan kebutuhan pokok,
Sekolah relawan juga melakukan renovasi rumah milik para janda tua yang dinilai sudah tidak layak huni.
Tidak hanya wilayah Jabodetabek, rumah relawan ini juga telah menjangkau janda-janda di wilayah Semarang, Lampung, Nganjuk, dan Surabaya.
Lewat aksinya ini, Rul Mustafa berharap semakin banyak janda tua yang bisa dibantu.
Hingga kini, sedikitnya sudah 300 janda yang tersebar di beberapa daerah.